Ternyata gitu ya, kalau habis nonton film horor itu takut banget selama di bioskop gitu.
Keluar dari bioskop kita masih takut juga, ada perasaan menghantui gitu.
Dan sebetulnya kosakata menghantui itu menarik banget gitu ya.
Ya, hantu itu bisa ada, bisa nggak ada seperti di film.
Dan kalaupun ada, dia bisa ganggu kita atau nggak ganggu kita.
Tapi perasaan ketakutan, jangan-jangan itu yang menghantui kita sendiri.
Jangan-jangan kita cuma GR doang ditakutin hantu, sebenarnya nggak ada yang nakutin kita juga.
Atau mungkin itu juga yang sedang terjadi sama kondisi ekonomi yang
Sering kita dengar sangat horor gitu ya.
Resesi di mana-mana, hyperinflation dan sebagainya dan sebagainya.
Yang kemudian menghantui pikiran kita dan mempengaruhi perilaku ekonomi kita.
Rame dong, Pak, gitu. Apalagi kita baru buka kemarin bulan Juli, Pak. Iya. Tapi udah langsung rame ya. Langsung rame sih, Pak, alhamdulillah. Iya, kebenaran nih aku tuh baru lihat film horor. Hah, gimana, Pak? Hah? Film horor, Pak? Terus, terus.
Gimana, Pak? Di sini serem gak sih? Kalau Museum BI kan
Museumnya high tech ya Pak, banyak teknologi canggih.
Tapi aku tuh ada janjian sama temen Bang Mando.
Kita bagikan ke para netizen tercinta. Boleh banget, Pak.
Kemudian Pak Gubernur dengan semangat yang berapi-api mengatakan tentang prospek ekonomi.
Negara-negara lain kelimpungan, relatively Indonesia itu bagus banget.
Tapi kemarin itu sampai kepada kesimpulan, apa kemarin yang bilang presiden kemarin?
Kita harus optimis, tapi tetap waspada.
Terus aku bilang minta anterin ke sini.
Akhirnya tadi dianterin ke sini ketemu Mando gitu. Ngobrol-ngobrol aku.
Ini museum ini selalu banyak cerita-cerita lah di belakangnya.
Alhamdulillah sih aku nggak pernah lihat tuh kayak gitu-gitu.
Aku tuh lagi mikir tadi tuh waktu ngobrol sama Mary tuh.
Mungkin optimis tapi harus waspada.
Di bahasa Indonesia itu ada kosakata yang namanya tuh menghantui.
Menghantui itu belum tentu ada hantunya loh.
Lebih banyak pikiran-pikiran kita doang.
Jangan-jangan hantunya juga cuek aja sama kita gitu.
Jangan-jangan resesi begitu tuh loh.
Kalau orang takut sama resesi,
Karena kemudian perekonomian akan memburuk di masa depan.
Dan atas dasar itu orang berjaga-jaga gitu ya.
Orang kemudian tidak melakukan konsumsi kan.
Pada saat orang tidak melakukan konsumsi,
Katakanlah semua orang melakukan itu.
Karena memang semua orang takut resesi gitu.
Ketakutan itu sendiri bahkan menciptakan resesi.
Jadi sesuatu yang sebenarnya belum terjadi.
Tapi karena ketakutan kita itu jadi terjadi, Pak, gitu loh.
Prophecy itu ramalan yang terjadi karena ramalan itu sendiri. Kalau ramalan itu sendiri.
Jadi misalkan kalau orang sudah berpikir bahwa inflasi ke depan itu bakal tinggi.
Pasti dia akan cenderung mulai belanja dulu sekarang gitu loh.
Nah, pada saat orang lain melakukan hal yang sama,
Jadi malah inflasi itu malah lebih cepat terjadinya gitu daripada yang seharusnya.
Nah, cuma kalau kita udah ke depan itu berpikir bahwa dolar kita akan terdepresiasi.
Pasti kita akan cenderung pegang dolar kan, Pak.
Nah, orang lain melakukan hal yang sama.
Karena ketakutan terhadap depresiasi itu sendiri.
Walaupun jarang kuliah gitu ya.
Dulu tuh ada profesorku bilang begini.
Jadi yang benar buat individu belum tentu benar buat secara keseluruhan. Betul.
Tapi kita tidak berarti kemudian kita tidak tahu persoalannya.
Mando kan selama ini aktif di GNPIP ya.
Gerakan Nasional Pengendalian Inflasi Pangan.
Ini mungkin titik tolak yang bagus nih.
Negara-negara maju kayak Amerika Serikat.
Yang biasanya inflasinya itu rendah sekitar
Di Inggris sudah 10% bahkan lebih.
Di negara-negara lain juga yang biasanya inflasinya rendah.
Persoalan inflasi sekarang kan lebih banyak kepada persoalan supply.
Dengan demikian kita harus melakukan sebuah kolaborasi.
Disebut sebagai instrumen mix atau policy mix.
Atau di dalam bahasa kita bauran kebijakan gitu ya.
Yaitu yang terpenting adalah antara kebijakan moneter dan fiskal. Gitu.
Kemarin pada saat pandemi.
Persoalan hidup dan mati kan, persoalan hidup dan mati.
Dan itu mengerikan sekali waktu itu.
Dan kita tahu pemerintah sangat sulit mengatasi itu.
Melakukan pembelian di pasar perdana.
Ada undang-undang yang memayungi itu.
Sehingga kebijakan yang memang unkonvensional itu bisa dilakukan.
Sehingga terus kemudian pemerintah mempunyai ruang fiskal yang lebih luas.
Hantaman invasi di luar masuk.
Orang-orang lain belum bisa melakukan kebijakan pengendalian harga melalui fiskal.
Thanks to kebijakan fiskal moneter yang lebih integrated tadi itu.
Pada saat itu Bank Indonesia juga tidak buru-buru naikin Bunga. Suku bunganya.
Karena emang sudah terjadi kenaikan administered prices.
Pada saat kita melihat persoalan ekonomi itu dalam perspektif yang lebih luas.
Pada saat kita kemudian membuka diri untuk melakukan kolaborasi kebijakan,
Hasilnya ternyata kita lebih bagus kan.
orang bahkan menyembandingkan kondisi kita saat ini dengan kondisi indonesia tahun seribu sembilan ratus sembilan
Kondisi kita lebih jauh lebih baik.
Ada banyak alasan kenapa kita bisa optimis.
Nah, buat Sobat Rupiah di level mikro gimana gitu?
Saya ingin mengatakan bahwa dengan ajakan untuk tetap optimis.
Dengan ajakan untuk tidak terlalu takut berlebihan.
Tapi mungkin bisa lebih bijak konsumsinya.
Dan kemudian ada satu lagi di luar konsumsi. Apa itu?
Karena di dalam pembentukan dari PDB atau pertumbuhan ekonomi lah.
Terminologi umumnya kan bukan hanya konsumsi.
Tapi tentu saja investasi kepada yang benar gitu.
Kalau ya saya mesti bilang kalau investasinya di cryptocurrency yang baseless. Gitu ya.
Banyak sekali investasi yang bisa dilakukan di Indonesia gitu kan.
Jadi itu mungkin ajakan saya kepada Sobat Rupiah nih gitu.
Bahwa waspada itu harus.
Tapi optimisme juga sama pentingnya gitu.
Jadi tetaplah berkonsumsi, lebih banyak investasi.
Kayaknya kita saatnya untuk nyari kopi.
Jadi kita ketemu lagi di episode-episode berikutnya.
Dan jangan lupa ajak teman-temannya subscribe di seluruh kanal media sosial Bank Indonesia.
Twitter yang pemiliknya baru aja ganti. Iya.